Kamu kenapa bawa handphone ke pesantren?
Pak Satpam ngapain dah kemari-mari?
Main ke dapur saya.
Biasa, kopi saya belum nyampe.
Dah, lu ngapain pakai nyiapin kopi ini?
Perasaan tadi ada orang.
Kagak ada ah, itu perasaan mpok aja.
Udah ini urusan kopi bagaimana jadinya?
Posisi guntingnya itu.
Ada di paling pinggir situ.
Nih, saya udah bawa kopi dewek tuh.
Kalau kopi bungkusan begini mah Pak Satam.
Bukanya juga kudu pakai gunting.
Tadi perasaan ada gunting di sini.
Terus kalau bukanya pakai tangan.
Tangan Positai rusak.
Tangan Barbie jadi luca.
Ada yang ngambil.
Sih dari tadi tuh mondar mandir ke sana ke sini, ke sana ke sini. Ngapain? Kayak
Setrikaan aja mondar mandir mondar mandir. Nih denger ya, Princess Lia itu lagi kebingungan. Bingung.
Gara mau nyimpen komik di mana ya? Aduh, gampang ya, kecil.
Komiknya masukin ke dalam tas.
Aku minjem handphone kamu dong. Pengen main game biasa sama si Najwa. Nanti aku kasih permen. Yakin mau minjem? Yakin? Yakin.
Banyak banget ya. Siapa dulu dong? Aku Sobri ya enggak? Alamak, kok aku? Kita berdua juga kan kita.
Ambil guntingnya kamu gimana sih? Tapi kan aku bosnya, ya enggak? Sudah berantem mulu. Ada yang
Kurang deh. Trio Bemo. Ini udah set. Sobri, Lukman. Nah.
Ini Lukman mana nih? Iya, kan Lukman itu belum setor gunting. Iya, dia Kayaknya dia ngambilnya banyak deh, makanya dia lambat. ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang umur.
Pasti kalian semua menantikan kehadiran aku kan?
Ini tumben-tumbenan nih.
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Masuk dalam kamar kalian.
Terus kalian udah berbaris rapi begini.
Kayak anak upacara mau ngibarin bendera.
Kita itu lagi belajar.
Kita lagi belajar.
Kalian harus siap-siap.
Bersihkan kamar kalian semua.
Kuku kalian dipotongin.
Karena sebentar lagi.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
As-salatu jami'atan rahimakumullah.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu.
Dana yang kita kumpulkan untuk korban kebakaran.
Sudah diberikan kepada korban.
Tadi waktu sore setelah sholat asar.
Mudah-mudahan ada nilai manfaatnya.
Untuk para korban.
Saya mohon izin karena besok saya mau mengadakan razia.
Sebelum para santri masuk kelas.
Ya Ustaz, laksanakan saja.
Ini santri banyak yang kehilangan gunting.
Udah gitu ada si Tuti.
Ada si Dahlan.
Lah banyak dah.
Kok bisa mendadak pada kehilangan gunting gitu ya?
Iya, sebetulnya masih nggak bukan suujon.
Biasanya kalau yang kejadian aneh-aneh begini nih.
Ulah-ulah di bocah ini pasti nih.
Juga sih.
Kalau begitu bagaimana kalau kita adakan razia malam ini?
Saya setuju, Ustaz.
Kok deket banget sih mukanya?
Razzianya dipercepat malam ini.
Gawat nih, aku harus kasih tahu santri yang lain.
Iya bener banget, Pe.
Kapan sih Be pulang, Be?
Jangan lupa nanti habis pulang dari luar kotanya.
Beliin Lia komik ya, Be.
Komik yang banyak.
Ya?
Katanya di pesantren ini itu ada razia gara-gara ada banyak yang kehilangan gunting di pesantren.
Jadi tas sama kamar kita ini mau diperiksa, Amalia.
Waalaikumsalam. Ada apaan sih, Kak?
Dot, gawat Dot, ada razia Dot.
Kita harus kasih tahu santri-santri yang lain, Dot.
Malam ini juga, Kal.
Sekarang malam ini.
Waalaikumsalam.
Izin, mohon kerjasamanya untuk periksa kamar kalian.
Silahkan periksa kamar mereka.
Amalia, kamu kenapa bawa handphone ke pesantren?
Di pesantren kan gak boleh bawa handphone.
Jadi ya itu bawa handphone gara-gara Babe kan lagi ada di luar kota.
Makanya Lia itu kan kadang-kadang suka kangen sama Babe.
Jadi ya Lia suka telepon-telepon.
Ah, banyak kali alasanmu.
Kan gampang dari pesantren ini loncat ke rumahmu.
Ngapain segala telepon-teleponan?